Sempur. Mama geli lihat. Yang namanya celemotan tuh ya celemotan, nggak rapi. Ah, kamu gimana? Gak ada cara lain apa, Pak? Nah, ini salah satu cara bagaimana kita tahu supaya gadis itu baik hati atau enggak. Mama tenang aja deh. Kamu jangan keluar ya, nanti.
Sebenarnya nggak mau ikut campur.
Tentang urusan gadis kamu itu.
Tapi apa kamu sudah tahu?
Luar dan dalamnya.
Luarnya udah, Pa.
Dalamnya belum sempat.
Dalamnya belum sempet.
Dalamnya belum sempat.
Kamu itu bibit, bebet, bobot.
Perempuan yang kamu pilih itu kayak gimana.
Keluarganya kayak gimana.
Gitu. Aku nyari bapak aku, Sat.
Bapak lu di sini.
Kamu udah tahu persis.
Seperti apa keluarganya itu?
Kalau buat aku itu yang penting anaknya.
Karena aku cinta sama anaknya gitu kan.
Aku nggak peduli siapa orang tuanya.
Kayak apa orangnya.
Latar belakangnya bagaimana.
Buat aku yang penting tuh anaknya.
Tapi kalau buat kita penting, Sat.
Siapa orang tuanya?
Kamu kan masih tinggal di sini.
Masih tanggung jawab mama sama papa.
Udah lama panas banget, mau mandi dulu, mah.
Mah, mandi dulu, Pak ya. Panas, Mah.
Banget sih. Waduh, waduh.
Kalau tadi gue lama-lama di sana.
Jangan-jangan ketahuan ayah lagi nanti.
Rambut mama kayak sarang tawon ya.
kayak sarang ketahuan ya
Tawon.
kayak sarang ketahuan
Reputasi I gara-gara kribo begini.
I kan trendsetter di kompleks ini.
Tiap tahun udah dapet piala.
Apa-apa, I bisa nggak menang tahun ini.
Gara-gara rambut I.
Kayak sarang tawon.
Ah, udahlah, stop.
Jangan mikirin penampilan sendiri aja.
Udah cari, cari.
I masih punya anak laki-laki I.
Yang I belum urus.
I urus dia dulu, I.
Kenapa kamu pergi ninggalin aku?
Yuk kita makan sama-sama yuk, Erwin, yuk.
Udah waktunya Id.
Mama minta sama you.
You jangan ngelukisin orang yang udah meninggal.
Terus itu nggak sehat buat you.
Udah waktunya you lupa ini ya.
Udah waktunya, udah. Ma.
mama jangan sentuh lukisan anggrek
Jangan tarik tangan.
Ma, kembalikan lukisan anggrek.
Nggak ada gunanya.
Udah waktunya kamu sembuh.
Mama nggak bisa lihat you kayak begini.
Kembalikan lukisan anggrek.
Ini kenapa Mama larang kamu pacaran sama perempuan itu.
Ya, kamu udah tahu kan?
Anggrek itu pasti meninggal karena dia punya penyakit yang sangat fatal.
tapi you tetep pacaran sama perempuan itu ya kamu udah tau kan ya anggrek itu pasti meninggal karena dia punya penyakit yang sangat fatal
You nggak tahan kan sedihnya? You nggak
Tahan kan?
Mama.
you gak tahankan sendinya
you gak tahankan

Ma.
Kenapa terlalu ikut campur urusan aku?
Ya gimana nggak ikut campur, you anak mama.
Kembalikan lukisan anggrek, Pak. Kembalikan.
Enggak, Mama mau kamu sembuh.
Balik. Papa, you tolong I.
eh erwin betul banget ay
Ma, kita tinggalkan Erwin sendirian.
Kenapa Tuhan ambil Anggrek?
Satu-satunya orang yang kucintai.
Satu-satunya orang yang bisa bahagiain aku.
Aduh, Mas, ini udah malam begini kok Mas masih di luar.
Saya tahu, Mas.
Ya menurut saya sih Mbak Anggrek itu sangat mencintai Mas.
Mbak Anggrek pasti nggak akan mau melihat Mas Erwin seperti ini.
Kenangan antara Mas Erwin dan Mbak Anggrek bisa membuat Mbak Anggrek bahagia karena sempat hidup sama Mas.
Dan seharusnya kenangan itu juga bisa bikin Mas Erwin tersenyum.
mas erwin tersenyum
Mas Erwin bersyukur.
Saya yakin Mbak Anggrek di atas juga pasti sedih kalau tahu keadaan Mas seperti ini.
Aku bahagia kok.
Walaupun kita hanya cuma sebentar.
Mas Erwin pasti lapar ya, belum makan.
Saya ambil makanannya ke sini ya.
Mas Erwin makannya di luar aja. Kalau makan di dalam sumpah kali, Mas.
Saya senang akhirnya Mas Erwin mau makan.
Karena seingat saya, Mbak Anggrek itu kan pintar masak ya, Mas.
Mbak Anggrek pasti nggak mau Mas Erwin kelaparan.
Ngapain si Ayah Cahaya yang ngambil makanan malam-malam begini? Kan tadi udah makan.
Kan.
Banyak bener lagi. Semua lauk diambilin.
Nah, I ikutin aja I.
I pengen tahu, I jebak dia.
Ketangkep basah yang I omelin malam-malam.
Loh, kok makanannya dibawa keluar?
Mau makan di mana dia?
Waduh, jangan-jangan dia sekarang pacaran sama Hansip lagi.
Pembantu I menjelajah bener ya.
Ini makanannya dimakan ya, Mas.
Oh, dikasih Erwin.
Ini lauknya sama nasinya.
Ini minumnya biar saya yang pegang ya, biar nggak jatuh, Mas.
Ya, perkedelnya itu kalau dimakan langsung semua pasti lebih berasa enak, Mas.
Lucu Bune, anak laki-laki I bisa jinak begitu sama ayah cahaya ayah.
Gak apa-apa. Yang penting anak laki-laki I makan.
Si Satria itu kayaknya cinta banget sama ceweknya itu.
Sampai ngelupain kita-kita.
Siapa tahu gadis itu memang baik hati, Ma.
Yang kita tahu memang seperti itu kan.
Gimana kalau kita selidiki gadis itu?
Ya, mudah-mudahan saja dia tidak seperti mamanya.
Kalau sampai seperti mamanya,
Ya kalau mama sih apa kata papa aja.
Terus kita besok nyelidikinnya.
Papa ada acara nggak?
Mama sih nggak ada acara.
Kenapa harus sampai kayak gini sih, Pak?
Itu celemotannya kurang rapi lagi.
Jangan, jangan diganggu.
Ini udah sempurna.
Yang namanya celemotan tuh ya celemotan.
celemotan itu ya celemotan
Gak ada cara lain apa, Pa?
Nah, ini salah satu cara bagaimana kita tahu.
Supaya gadis itu baik hati atau enggak.
Mama tenang aja deh.
Kamu jangan keluar ya.
Nanti ketahuan lagi ya.
padahal jangan lupa ya pak